Ancaman flu perlahan muncul di tengah badai pandemi COVID-19 yang belum usai.
Will be hard to distinguish from COVID symptoms. Baik flu maupun virus corona, keduanya adalah penyakit pernapasan yang menular.
Namun disebabkan oleh dua jenis virus yang berbeda.
Virus ini dapat menular melalui droplets di udara dan melalui sentuhan di permukaan benda yang telah terinfeksi.
Namun sebuah penelitian menemukan virus flu dan virus lain seperti virus corona.
Berpotensi terkandung dalam partikel kecil pada debu di udara.
Jurnal Nature Communications menemukan virus yang menempel pada bulu hewan tertentu.
Dapat menginfeksi hewan lain dalam sebuah penelitian di laboratorium.
Begitu pula dengan tisu kering yang sebelumnya direndam dalam cairan yang terkontaminasi virus.
Juga berpotensi menyebarkan partikel virus ke udara ketika diperas.
Masalah lain yang turut menjadi perhatian petugas kesehatan adalah ancaman flu di tengah pandemi COVID-19.
Seperti yang diungkapkan Dr. Vivek Murthy, mantan ahli bedah umum Amerika Serikat.
Because of the challenges, the ongoing challenges we have with testing capacity.
mungkin akan membutuhkan waktu untuk mencoba apakah orang yang memiliki fever sebenarnya memiliki covid sembilan belas atau lainnya
Else, which means that more people will be isolated for longer.
And also means it will be harder to keep schools and workplaces open.
Sementara itu, Amerika Serikat kini tengah memasuki musim dingin sehingga risiko infeksi flu dapat meningkat.